Kok ada yang DM ngirim foto gue di sini?
Sini dulu ya. Nanti kita suruh.
Sobat Puri, ini sekarang Puri lagi ada di Kampung Beting.
Terus di sini tuh, lihat tuh ada sampan lewat, ya kan?
Tuh. Terus bisa foto-foto juga di sini loh.
Gimana Kalimantan? Seru nggak?
Wih, Pak, seru banget.
Semua tuh di luar pikiran saya, Pak.
Semua yang saya pikirin tuh salah.
Syukurlah kalau kamu baru sadar sekarang.
Sadar apa, Pak? Sadar blow on-nya?
Cuma kurang banyak tahu.
Asal jangan sok tahu.
Apalagi nggak mau cari tahu, ya.
Ya.
Udah tua.
Ya,
Makin penasaran.
Siapa sih pemilik akun Pelintas Asa ini?
Dan rasa penasaran ini jadi bikin nekat buat datengin ke tempat dia berada saat ini.
Hai Sobat Puri, sekarang tebak Puri udah ada di mana?
Tara, Puri udah ada di Museum Negeri Kalimantan Barat.
Kalian penasaran kayak apa?
Sobat Puri, ini kan Puri lagi ada di Museum Kalimantan Barat.
Nah, di sini tuh tersimpan semua adat istiadat dan budayanya dari Kalimantan Barat.
Termasuk nih, seperti ini salah satunya.
Ini itu adalah maket.
Dari istana salah satu sultan di Kalimantan Barat.
Sobat Burik, kembali lagi di Goburik.
Nah, sekarang nih ya, Puri lagi ada di mana nih?
Nih, Puri mau kasih tahu yang di belakang Puri ini adalah namanya perahu tambe.
Apa itu perahu tambe?
Jadi ini adalah alat transportasi yang digunakan oleh masyarakat suku Dayak Taman Kapuas Hulu.

beberapa anggota puri pakai ter primera tahap
contohnya adalah pesachan jepang

pengguna p turkish ben karim p puri
merupakan sebetulnya yang menyebut itu badainya

supaya diri jadi dis endasya